Riuh aktivitas di pelelangan ikan Kamal Muara sudah dimulai sejak pagi hari.
Lokasi ini adalah tempat nelayan menaruh hasil tangkapannya untuk kemudian dijual.
Tidak jauh dari lokasi pelelangan ikan terdapat sebuah kampung yang dihuni ratusan nelayan.
Kampung di RW 04 dan RW 05 Kelurahan Kamal Muara ini sudah dikenal sebagai kampung nelayan.
Dari total 200 warga, 90% di antaranya adalah masyarakat keturunan suku Bugis.
Suasana kental suku Bugis terasa dari perbincangan warga dengan dialek Bugis dan rumah-rumah panggung yang ada.

Salah satu nelayan yang sudah lama tinggal di Kamal Muara adalah Murni.
Pria 58 tahun ini sudah menjadi nelayan sejak tahun 19.
Ia tinggal bersama istri, anak, dan cucunya di rumah panggung sederhana yang dibuat dari hasil melaut.
Selama lebih dari 30 tahun, keluarga Murni mendukung aktivitasnya menjadi nelayan.
Itulah sedih.
Kalau dapat dari laut nggak dapat, anak mau sekolah, mau bayar sekolah, mau belanja, ya sedih lah Pak, kalau gitu.
Seneng ya kalau lagi dapet, dengan 2 bulan 3 bulan baru dapet, baru anak bayar sekolah, buat belanja, yang namanya kita kebutuhan rumah tangga banyak kan Pak.
Salah satu potensi utama di kampung nelayan Kamal Muara adalah kerang hijau.
Setiap pagi Murni mengendarai perahu yang disewakan.
Pemiliknya untuk memanen kerang hijau di tambak.
Tambak ini punya orang, Pak Murni garap ini. Iya. Dapat berapa Pak kalau garap? Mungkin sekali panen itu bisa berapa?
Sekali jalan begini.
Sekali jalan. Kadang juga 60.000 sehari. Setengah sekali jalan 60.
Ya sebisa-bisanya aja perempuan kelola duit di rumah gitu.
Bermodalkan alat selam sederhana.
Murni memanen kerang hijau sendirian hampir setiap hari.
Bau soalnya dari oli, olinya itu.
Jadi udara yang masuk ke masker oksigen ini itu dari kompresor yang tadi nyala dan selama nyelam ada bau oli ya Pak di sini.
Nggak masalah itu, Pak.
Enggak. Kalau udah biasa mah, kalau nggak biasa sih.

Jadi harus dilakukan sama orang yang udah profesional banget lah ya, Pak.
Keruhnya air laut di Teluk Jakarta tidak menjadi halangan bagi Murni.
Dengan gesit, ia mengitari tambak untuk mendapatkan hasil.
Gelembung-gelembung di sana menandakan posisi Pak Murni saat ini saat mencari kerang hijau di tambak ini.
Kalau tadi dari perbincangan saya dengan Pak Murni, jarak pandang di dalam sini saja tidak sampai 1 meter.
Dan seperti inilah kehidupan para nelayan di Kamal Muara, pencari kerang hijau dengan alat seadanya.
Dengan alat yang sederhana, mereka coba bertahan hidup untuk mendapatkan penghasilan dari mencari kerang hijau.
Dalam sehari rata-rata Murni mampu mengumpulkan hingga 30 kg kerang hijau.
Kurang lebih 20 menit Pak Murni tadi menyelam, hasilnya ya gini, satu kantong gini, biasa dapat 10 kilo.
Selama 4 tahun terakhir setelah ada proyek reklamasi, nelayan merasa hasil panen kerang hijau terus berkurang.
Pak, ini kan di sekitar sini itu pulau-pulau reklamasi baru jadi nih, baru itu. Itu pengaruh nggak sih Pak dengan ini?
Ngaruh, soalnya kalau digarap ini air butak itu turun, jadi kerang hijau pada mati.
Iya, butek airnya. Oh. Kalau bening sih terus air mendingan.
Saat tiba di daratan, kerang yang terkumpul kemudian dibersihkan oleh ibu-ibu setempat.
Ininya terititnya ini kan namanya terititnya ini nih.
Yang tirem ini namanya tirem ini.
Namanya, dibersihin. Dapat berapa, Bu, sekali bersihin ini, Bu?
Tergantung kerangnya, kalau kerangnya banyak ya banyak juga dapatnya.
Dibayar berapa, Bu, per ember? Per
Ember kalau sekarang dulu mah murah, kalau sekarang mah 5.000 sih.
Proses penjualan hasil tangkapan biasanya dilakukan dengan cara pengiriman ke pelanggan tetap.
Kerang hijau dari nelayan dihargai Rp40.000 per embernya.
Pemukiman padat, sampah dan ketersediaan air bersih menjadi masalah utama di kampung nelayan Kamal Muara.
Selama puluhan tahun mereka memutuskan bertahan di kampung ini karena sudah terlanjur bergantung hidup dari hasil laut.
Tim Liputan CNN Indonesia.